Ya, pemirsa, Anda suka menari atau Daniel bisa nari nggak? Bisa dancing nggak?
Bisa sih. Dulu saya SMP ikut ekskul nari. Oh ya? Nari daerah sama nari modern.
Harus dicontohin dong sama pemirsa di rumah dong.
Ya kapan-kapan lah, udah nggak fleksibel lagi gitu.
Nanti ya, berdua dong sama Prabu. Karena kalau salsa ini bisa berdua.
Kalau saya udah tua. Ya.
Ngomongin menari nih pemirsa, biasanya kan menari itu kan diidentikan dengan kegiatan seni.
Ya, apa namanya, dikategorikan sebagai aktivitas seni lah begitu.
Kemudian juga padahal kalau kita lihat ya selain seni, karena tentu kan menari itu kan indah ya.
Tetapi juga karena gerak tubuhnya pasti akan ada manfaatnya secara langsung ke kesehatan tubuh kita.
Ya, apa saja sebenarnya nih yang bisa kita dapatkan dari kegiatan menari? Kami punya liputannya untuk Anda.
Menari itu adalah sesuatu yang harus rutin kita lakukan. Selain untuk keindahan suatu seni tari.
Tapi juga untuk menjaga kesehatan kita dan juga untuk maintain all the body shape.
Sejak usia 14 tahun, Claudia sudah aktif berlatih menari.
Dengan rutin berlatih, kesehatannya terjaga.
Contohnya, di tengah cuaca yang tak menentu seperti saat ini, tubuhnya tetap bugar.
Selain untuk melestarikan kebudayaan, menari.
Juga dapat dikategorikan sebagai olahraga yang menyenangkan bagi anak-anak maupun orang dewasa.
Banyak manfaat bagi tubuh yang bisa didapatkan dari menari.
Menari itu sesuatu yang sehat, sangat bermanfaat buat tubuh, buat kesehatan.
Pada saat kita menari, kita melakukan suatu olahraga yang sangat baik.
Melakukan suatu motorik gerak tubuh yang sangat baik.
Menari itu banyak manfaatnya.
Menari itu bisa membuat kita tampak muda.
So much younger than our real age. Terus
Menari itu benar-benar koordinasi balance yang sangat baik.
Jadi kita pada saat menari, kita belajar listen to the music.
Jadi kita dilatih brain neuron system kita untuk mendengarkan musik.
Sesuai beatnya, jadi nggak kayak offbeat gitu.
Nah, udah gitu badan kita bergerak.
Badan kita bergerak olahraga.
Mengikuti gerakan-gerakan musiknya.
Mengikuti gerakan-gerakan tariannya.

Dipacu untuk bisa memikirkan sesuatu dengan sangat baik.
Ada beragam jenis tarian.
Salah satunya adalah ballroom.
Ballroom merupakan dansa yang dibawakan secara berpasangan.
Di samping melatih kekompakan antara dua orang,
Tarian ini juga memiliki banyak manfaat bagi tubuh.
Kalau ke tubuh itu sudah pasti postur kita itu menjadi lebih baik.

Untuk prianya atau wanitanya juga.
Pria itu zaman sekarang juga sering kita lihat agak sedikit bungkuk ya.
Sama wanitanya juga suka gitu jalan.
Kalau belajar ballroom tuh kita jadi harus stretching.
Jadi kayak semuanya tulang-tulangnya tuh harus bagus.
Supaya waktu menarikan juga kelihatannya bagus, nggak.
Seperti bungkuk gitu ya.
Ini juga dirasakan oleh Axel.
Axel mengaku postur tubuhnya semakin tegap.
Meski belum setahun berlatih.
Di samping itu, ia dan istrinya juga bisa lebih banyak menghabiskan waktu bersama.
Karena latihan dilakukan berdua.
Kita anggap itu untuk bisa apa ya, olahraga bareng lah sebetulnya sama sama.
Sama. Jadi suami istri itu baik untuk.
Menjalin kedekatan itu satu.
Dan juga kita, ya ini bisa dibilang semacam olahraga yang bukan olahraga.
Karena ini kita harus selalu memasang postur.
Dan bergerak ke sana kemari.
Walaupun kelihatannya gampang.
Tapi sebetulnya nggak gampang.
Lumayan capek habis berapa lama itu.
Bagi penggiatnya, menari juga dapat membantu.
Meningkatkan keselarasan tubuh dan perasaan.
Nadia Laras, Jakarta.
Wah, jadi pengen latihan nih, Cie.
Nanti ya kita coba approach satu tempat gitu.
Terus kita latihan berdua.
Kita kasih tahu pemirsa di rumah.
Lihat siapa yang paling cepat belajar.
Fleksibel kan katanya, jadi udah nggak bisa lagi memandang usia.